Dua orang pengendara sepeda motor terseret banjir lahar sejauh 10 meter.
Setelah nekat menerjang derasnya arus banjir lahar Gunung Semeru.
Sejumlah warga yang berada di sekitar langsung menolong hingga tidak menimbulkan hal yang fatal.
Warga yang mengendarai motor nekat menerjang derasnya sungai Kali Regoyo di Desa Gondoruso, Lumajang, Jawa Timur.
Ia nekat melintasi aliran arus banjir lahar Gunung Semeru.
Lantaran tidak ada akses jalan lain untuk pulang ke rumahnya.
Awalnya, warga yakin motor yang dikendarainya cukup tinggi dan aman untuk menyeberang.
Namun derasnya arus membuat ia dan motornya terjatuh.
Dan warga sekitar langsung sigap membantu.
Nasib yang sama juga dialami oleh seorang pengendara motor lainnya.
Ia terjatuh saat hampir sampai di tepi sungai.
Banyak warga yang memang mau tak mau melewati jalur ini.
Satu-satunya akses jalan untuk melakukan aktivitas.
Jembatan yang pernah ada sebelumnya di desa ini ambruk diterjang banjir lahar Semeru.
Nggak tahu kalau ini ya. Nggih.
Ini satu-satunya jalan ke Sumbersari.
Sejumlah warga menawarkan jasa penyeberangan dengan memberikan upah seikhlasnya.
Motor warga kemudian digotong oleh 4 orang menuju tepi sungai.
Meski cukup berbahaya, namun hal ini tidak ada pilihan lain.
Pihak kepolisian setempat hanya bisa memberikan imbauan kepada warga.
Agar jika terjadi banjir lahar yang cukup besar,
Jalur ini segera ditutup agar tidak ada korban jiwa.
Ini juga masih ada peningkatan dari debit air.
Sehingga juga dari aktivitas masyarakat ini yang akses menuju ke desanya, ke dusunnya.
Sehingga banyak menggunakan jalur di lintasan sungai.
Karena itu kami minta kepada masyarakat dari kepala desa.
Juga ikut serta dari rekan-rekan Forkopimca untuk sama-sama menghimbau dan mencarikan solusi.
Sehingga aktivitas masyarakat tidak sampai terputus.
Tetapi juga tidak menjadi sesuatu nantinya yang berakibat fatal.
Diperkirakan banjir lahar Semeru masih akan terus terjadi.
Intensitas hujan di kawasan puncak Gunung Semeru masih cukup tinggi. Abdul Rohman, Kompas TV, Lumajang, Jawa Timur.